Bang, gue udah berhasil sekap istrinya Aldebaran.
Maaf, Jess. Sini aku bangunin.
Makasih, Bang Iqbal.
Mas, Mas, ini mobil aku diadang loh, Mas.
Sama banyak motor, Mas.
Aku nggak tahu, Mas, soalnya mukanya juga ketutupan sama helm.
Ah, sial, gue pas lagi nggak ada di sana lagi.
Kamu tenang dulu ya, kamu tenang, gak usah panik.
Aku share sekarang ya.
Lepasin! Lepasin saya! Lepasin! Siapa sih kalian?
Kalau lo gak mau terluka.
Mendingan lu diam.
Ya Allah, semoga.
Angga sampai di sana tepat waktu.
Semoga Andin baik baik aja.
Kenapa perasaan gue makin gak enak ya?
Ini gue udah sampai di lokasinya lo kirim.
Cuman masalahnya pas gue sampai ke sini.
Andin gak ada.
Andin gak ada?
Di sini gue cuma ketemu tas Andin doang.
Sorry gue telat. Ya.
Gue ke sana sekarang.
Tungguin gue di sana.
Siap, siap, siap.
Dan lindungi Andin ya.
Kamu.
tolong jaga andi ya allah
Makasih, Bang Iqbal.
Kamu makin cantik aja, Jess.
Kok Rena keluar kelas?
Aku kepikiran mama.
Kirain ada apa sebentar ya.
Tadi Rena di kelas.
Katanya pengen telepon mamahnya.
Bentar ya, Jess teleponin ya.
Im, gue mau nanya.
Itu kejadiannya gimana?
Jadi begini, Mas.
Saya kan nyetir, mau antar Bu Andin ke kampus.
Mas tahu kan?
Jalan ini sepi.
Tiba-tiba ada tiga motor.
Menghalangi mobil ini, Mas.
Oke, sekarang gini.
Lo ngeliat gak muka mereka?
Mereka semua pakai helm.
Saya nggak bisa ngenalin wajah mereka.
Bener-bener kecolongan kali ini.
Saya turun, Mas.
Buat menghadapi mereka.
Sementara Bu Andin masih di dalam.
Dan saya perintahkan untuk kunci pintu mobil.
Dan setelah saya pingsan.
Saya nggak tahu apa-apa lagi, Mas, kejadiannya kayak apa.
Mungkin punya Bu Andin, Mas, di dalam.
ternyata mirna yang telepon

ntar jadi heboh lagi
pada saat ini
Yang telepon.
Gue gak usah angkat deh.
aku sudah bisa mengangkat telpon
Pasti bingung.
Jadi heboh lagi.
Kan mama lagi ngajar.
Kalau diangkat.
Just panggil Rena di kelas.
Sekarang Rena masuk ke kelas dulu.
Belajar lagi sama temen-temen ya.
Aku mau belajar lagi.
Oke Rena, kita kembali ke kelas ya.
Kepikiran Andin ya?
Kayak dejavu.
Kalau yang udah-udah.
Rena feelingnya begitu kan.
Saya boleh minta tolong nggak?
Saya cuma pengen mastiin aja.
Andin udah sampai di kampus atau belum.
Soalnya tiba-tiba juga perasaan saya jadi nggak enak.
Bener-bener gak ada jejak dari mereka.
Sebenarnya mereka tuh siapa sih?
Pakai culik Andin segala.
Lo di mana sekarang?
Saya lagi di sekolahan Reina, Pak.
Mirna suruh saya telepon.
Untuk tahu kabarnya.
Bu Andin udah sampai di kampus atau belum?
Lu dengerin gue baik-baik ya.
Lo jangan kaget.
Lo jangan kasih reaksi apa-apa.
Kemungkinan Andin itu diculik.
karena gue gak mau bikin mereka panik panik
Kemarin itu di rumah Al.
Ada sesuatu mencurigakan nggak?